Produk Le Minerale dianugerahi penghargaan Produk Inovatif 2023 sebagai air minum dalam kemasan yang mengandung mineral penting yang mendukung gaya hidup sehat dari Persatuan Pakar Gizi dan Pangan Indonesia.
Penganugerahan ini diberikan dalam kegiatan The Fifth International Symposium on Food and Nutrition Expo and Awards 2023 yang diadakan di Gedung International Convention Center, Bogor, Jawa Barat. Dewan Pimpinan Pusat Perhimpunan Pakar Gizi dan Pangan Pergizi Pangan Indonesia Food.
Nutrition Society of Indonesia memberikan penghargaan Peduli Gizi 2023 kategori produk inovatif kepada produk Le Minerale. Dengan predikat sebagai air minum dalam kemasan yang mengandung mineral penting yang mendukung
Gaya hidup sehat. Adapun predikat yang diberikan kepada Le Minerale ini menjadi bukti akan kandungan mineral di dalamnya yang dipercaya penting dan baik untuk tubuh.
Penghargaan ini diberikan setelah melalui penilaian lima orang dewan juri yang dipimpin oleh Profesor Dr. Hardriansyah MS sebagai Ketua Umum Pergizi Indonesia.
Dengan adanya penghargaan sebagai produk inovatif dengan mineral penting ini, Le Minerale berharap akan semakin dipercaya konsumen.
Dan dapat terus menjadi pilihan.
Air mineral yang dikonsumsi sehari-hari oleh keluarga Indonesia.